Kakak udah terima gambar sketsa dari aku.
Aku bukan siapa-siapa.
Ini nomor Tante Yeni.
Tapi kok suaranya anak kecil sih?
Gak ada itu yang namanya hantu.
Masa tahyul gitu aja masih percaya?
Kayaknya ada yang ngintipin kita deh.
Tante Yeni itu cerita apa sih sama kamu?
Pasti cerita yang serem-serem ya?
Sampai kamu jadi penakut kayak gini.
Kok gak ada siapa-siapa?
Gak ada apa.
Apa?
Jagain Soninya siang aja ya.
Kok siang aja?
Terus malamnya siapa?
Kan tante ini masih kerja.
Kalau malam tuh serem banget.
Terus kamu gimana?
Hah? Gak bisa bantuin tante?
Saya banyak utang budi sama tante.
Tante udah nguliahin saya.
Tapi rumah sakit ini serem banget.
Tante itu nggak bisa jagain Sony.
Apalagi kami berdua sebentar lagi mesti keluar kota.
Lama keluar kotanya?
Kenapa sih emangnya kamu gak ikhlas?
Buat kebutuhan kamu sama Sony.
Ya, suami kita ntar pergi.
Mar, kita harus segera pergi ya.
Jagoan papa.
Diminum obatnya ya.
Biar kamu cepat sembuh.
Yaudah ya, pamit dulu ya. Ya, kamu hati ya.
Sehat ya sayang ya.
Titip Sony ya.
Bagaimana perkembangan anak saya, dok?
Perkembangan anak Bapak dalam waktu 1-2 hari ini sudah mulai membaik.
Mudah mudahan dalam waktu dekat ini anak Bapak sudah bisa pulang.
Dan anak Bapak sudah tidak perlu dikemo lagi.
Kita doakan aja yang terbaik ya.
Udah tante gak usah dibantuin, aku bisa sendiri.
Ntar kalau kamu kenapa-kenapa, tante juga yang dimarahin.
Kamu denger sendiri kan?
Barusan papa mama kamu tuh nitipin kamu ke tante.
Son, Tante mau ke kantin.
Aku pengen nasi tim sih, Tante.
Tante, Tante perginya jangan lama-lama ya. Iya. Yaudah.
Gue sih? Siapa yang ngegambar nih?
Siapa yang naruh sini? Aneh, perasaan gue gak pernah mesen sama siapa-siapa deh. Ah, paling ini kerjaan Tante Yeni.
Nakut-nakutin gue. Gue gak takut. Halo? Kakak udah terima gambar sketsa dari aku. Iya, kamu siapa? Aku bukan siapa-siapa. Ini nomor Tante.
Anak kecil sih. Halo? Udah ya kak, semoga kakak cepat sembuh. Halo? Halo? Oh. Siapa tuh cewek? Dia yang ngirim gambar ini.
Tapi kok nelponnya pakai nomor Tante Yeni sih? Aneh. Duh, HP gue kok ada di situ.
Tante ketemu hantu anak kecil itu lagi.
Serem banget mukanya.
Jawab dulu pertanyaan aku.
Kenapa tante ditelepon gak diangkat-angkat?
Tadi yang nelfon aku.
Suara anak kecil.
Maaf, saya cuma mau periksa.
Periksa dulu ya.
Rumah sakit ini terkenal banyak hantunya ya?
Hantunya anak kecil.
Suka nangis gitu deh.
Biasanya orang kalau sakit tifus itu.
Memang suka berhalusinasi.
Saya nggak sakit tifus, Sus.
Selama saya kerja di sini sih.
Saya belum pernah melihat atau merasakan.
Hal yang aneh-aneh ya di sini.
Mending sekarang kamu telepon papa mama minta pindah rumah sakit.
Gak diangkat, Tante.
Dari tadi kagak nyimak ceritanya apa ya?
Langsung jelasin aja dong.
Penasaran nih gue denger ceritanya.
Sampai merinding gue.
Gak usah dilanjutin lagi ceritanya.
Biar si Adeta menjadi sebuah rahasia.
Yaudah deh, lanjutin aja ceritanya.
Tangisannya masih neror si Sony.
Bukan cuma tangisan, teman-teman.
Malam selanjutnya lebih menegangkan.
Temanku Sony.
Yeni, udah deh gak usah bercanda.
Tapi kok tadi suaranya kayak anak kecil ya?